Bermula dari video viral yang memperlihatkan aksi seorang pelajar SMA melakukan perundungan kepada siswa lainnya di toilet.
Viral, jalur hukum pun ditempuh.
Polisi turun tangan menyelidiki peristiwa yang terjadi di salah satu SMA swasta di Depok ini.
Wali Kota Depok meminta dinas terkait untuk mengecek ke sekolah korban maupun juga sekolah pelaku perundungan yang dimaksud.
Kita langsung tergabung dengan AKP Nirwan Pohan selaku Wakil Kasat Reskrim Polres Metro Depok.
Selamat sore, Pak Nirwan.
Selamat sore, Mas.
Ya, kami ingin dari Anda update terkini seperti apa, Pak, penyelidikan ini?
Baik, untuk dalam perkara ini kita sudah melakukan pemeriksaan saksi-saksi.
Itu rekan-rekan pelaku dan korban sebanyak.
Empat orang. Kasusnya sendiri masih tahap penyidikan, belum dilakukan ditetapkan sebagai tersangka.
Baik, saksi yang diperiksa ini siapa saja, Pak Nirwan?
Untuk saksi yang diperiksa adalah IAR, MAR, RZA, dan MA.
Seperti apa, Pak?
Para saksi ini ada yang menonton peristiwa tersebut dan ada yang memvideoi.
Artinya terduga pelaku masih dilakukan pemeriksaan sampai kini, Pak Nirwan?
Betul, untuk sebagai saksi sudah kita lakukan pemeriksaan.
Namun kita masih menunggu baik visum dan juga.
Pendampingan dari Bapas.
Ini kan keluarga korban tidak terima ya Pak Nirwan, ingin menempuh jalur hukum.
Untuk kasus ini sudah masuk delik aduan, kemudian apakah ada unsur pidana yang akan dijerat terhadap pelaku?
Ya, betul. Karena nggak terima makanya orang tuanya melaporkan ke Polres Metro Depok dan kita sudah tangani.
Nanti kita akan lakukan proses selanjutnya.
Akan terancam undang-undang yang dijerat nanti, apakah KUHP pasal 351 yang akan diterapkan?
Atau Undang-Undang Perlindungan Anak ya Pak, nomor 35 tahun 2000.
Mengingat korban dan pelaku masih di bawah umur.
Tentunya undang-undang yang kita terapkan adalah Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2014 tentang Perlindungan Anak.
Baik, kemudian dari kronologi yang terjadi seperti apa, Pak? Motifnya apa? Apakah benar percintaan?
Motifnya memang di grup sekolah si korban ini dia memuji atau menyatakan cantiklah kepada mantan pacar si pelaku.
Dan itu temannya itu menyampaikan bahwa mantan pacarnya itu dipuji dan itu dia tidak terima.
Baik, pelaku tidak terima.
Mantan kekasihnya dipuji oleh korban begitu ya Pak, di salah satu grup sekolah begitu.
Artinya pelaku, kemudian korban, kemudian mantan kekasih pelaku itu satu sekolah begitu, Pak?
Awalnya di SMP-nya satu sekolah, namun mereka sekarang kan udah meningkat ke SMA. Kelas.
Satu, si pelaku ini sekolah di sekolah yang lain.
Baik, kalau dari hasil pemeriksaan korban seperti apa, Pak? Apa yang dialami korban?
Apakah mengalami luka berat atau seperti apa perundungan yang terjadi ataukah trauma?
Kalau luka sih tidak ada, sementara dari kasat mata tidak ada. Mungkin hanya sebagai trauma aja.
Baik, kemudian kalau kasus seperti ini apakah marak terjadi sebelumnya, Pak Nirwan?
Kalaupun terjadi, apakah jalur mediasi salah satu hal yang bisa ditempuh?
Dari luar mediasi bisa aja karena sesuai dengan amanat undang-undang tentang.
Sistem peradilan anak tentunya karena ancaman hukumannya ini di bawah 7 tahun.
Ya, penyidik nantinya wajib melakukan mediasi masalah apa hasilnya bagaimana dengan korban dan pelaku dan keluarganya.
Baik, kalau untuk kasus ini apakah melibatkan YLBHI juga, Pak?
Apakah kasus ini juga akan turut melibatkan KPAI di luar penyelidikan kepolisian?
Maksudnya kita tunjukkan si pelaku nanti akan didampingi oleh dari Bapas.
Sementara korban sedang dari perlindungan anak.
Baik, terima kasih Pak Nirwan atas informasi sejauh ini.
kita harapkan memang kasus ini tidak akan terjadi
Tidak akan terjadi lagi perundungan yang akan berpotensi terjadi di SMA atau sekolah mana pun.
Terima kasih Pak Waka Satreskrim Polres Depok atas waktu Anda bersama kami di Newsroom.
Selamat sore, assalamualaikum.
Assalamualaikum, salam, selamat sore.